Kerupuk kulit.
Gak apa-apa, pegang aja dulu.
Ini HP lo jadi lo yang megang.
Dingin banget tangannya.

Grogi kayak gini karena gue udah telat.
Ale tahan dulu.
Biar kayak stand up.
Gitu dong. Tepuk tangannya, tepuk tangan.
Beta itu semangat.
Eh, turun dikit.
Jadi begini, kawan.
Beta itu ada punya cerita paling lucu sekali.
Jadi suatu ketika.
Dia ikut beta balapan.
Beta pikir dia kan mental bagus nih.
Eh, tiba-tiba polisi datang.
dia punya begini
Aduh, bagaimana juga ya?
Kamorang pergi ke tenda dekat situ.
Langsung karena saking paniknya Davin ini, dia langsung tidak mau ini lagi, dia pergi.
Langsung ke warung. Set, set, set, lari sampe di warung. Tahu dia bikin apa? Apa ini? Cuci piring sama pemilik warung.
Itu si Nadif. Kenapa dia? Sini sini gantian gua. Mending gua cuci piring doang, Nadif masuk pura-pura ke boneka.
Mampang. Hah? Terus narik kayak begini. Coba, coba, coba. Coba, coba, coba. Bukan kayak gitu. Coba, coba, coba. Kayak gini kali. Iya. Iya. Gua gak kebayang.
Gak apa-apa ya, Michelle masuk aja, oke?
Dia kan sahabat gue di tempat kerja.
Makasih ya, Kak. Gue langsung kelas aja.
Iya, gua lupa gua ada urusan. Bentar ya, duluan ya.
Aduh, beta punya kepala itu paling pusing kali. Setiap kalau ada anak IPS pacaran dengan anak
IPA, katorang ini yang selalu tuntut buat putusin mereka punya hubungan. Tapi malah sekarang beta.
Punya tamang sendiri yang tergila-gila sama anak IPA. Aduh. Siapa Rifki? Udah lu tenang aja, Div.
Dia gak beneran serius kok sama Michelle. Ale tahu dari mana Rifki itu tidak serius.
Gue tahu karena Rifki pernah cerita sama gue, dia tuh punya misi buat dekatin Michelle.
Dan misinya gue tahu apa itu.
Tapi gue nggak bisa cerita di sini. Udah lu percaya aja sama dia, tenang aja.
Ale punya omongan ini bisa dipegang tidak? Bisa, percaya gua.
Sebenarnya gue gak setuju sama idenya Rifki yang gak serius sama Michelle.
Gue takut Michelle akhirnya baper terus disakitin sama Rifki. Kan kasian Michelle.
Nona Riva yang manis, jangan terlalu bengong.

hai sudah nona
hai sudah nona
Kelas dulu.
tar dulu tutup gerbang dulu
kasih biar saya
halau bukan dia
Gak apa-apa, pegang aja dulu.
Ini HP lo jadi lo yang megang.
Eh, dingin banget tangannya.
Apaan sih lo GR banget.
Lu pasti grogi ya ketemu sama gue ya.
Gak ada, gak usah GR.
Eh, gue grogi kayak gini karena gue udah telat.
Gue telat tau gak?
Bukan gara-gara deket sama lo.
Itu kan pipinya merah.
Itu pipinya merah tuh.
Lu grogi kan?
Udah deh, HP gue mana?
Lo kenapa sih?
Ya, gue minta maaf sebelumnya.
Tapi semalam tiba-tiba tuh ada accident.
Ya, HP lo rusak.
Ya udah nanti aja.
Gak mau, gue mau.
Gue gak mau.
Gak usah bercanda.
Gue gak bercanda.
Oh, gue tau nih.
Atau enggak lo mau geratakin hp lo gue lagi?
Jadi please percaya sama gue.
Gue tuh bukan anak yang suka bohong.
Cepetan balikin HP gue.
Gue bisa servis sendiri.
Ini kan kejadian karena gue.
Jadi biarin gue bertanggung jawab atas apa yang udah gue lakuin sama HP lo.
HP gue sekarang balikin, Rifki.
Pulang sekolah nanti gue mau servis dulu.
Lu banteng atau gimana sih?
Kan gue udah bilang ada accident gitu loh.
Ya udah ini gua benerin dulu aja.
Jadi mau gue benerin dulu.
Gak usah manggil gue jodoh lo lagi.
Kayak kita bukan apa-apa, tau gak sih?
Dan mulai sekarang, ini terakhir kali kita ngobrol.
Dan gue gak mau ketemu lagi sama lo.
Eh, kerupuk kulit.
apa kerupuk kulit
Enggak, gue cuma mau benerin doang. Gak peduli.
Gak boleh sih?
Gue gak peduli.
Kamu ke mana aja sih?
Dia tadi Bapak cariin juga.
Olahraga pagi dulu.
Ya udah, sekarang kamu ke ruang kepala sekolah.
Mau ketemu sama kamu.
Ada apa ya, Pak?
Ya, mana saya tahu.
Nanti kamu ke sana baru kamu tahu.
Tapi ini saya ke kelas dulu ya.
Ada masalah apa lagi ya si botol kecap dipanggil Pak Basuki?
Oh iya, gue kan udah bilang sama botol kecap kalau kita gak saling kenal lagi.
Ya bisa Michelle.
Bu, saya Udah gak apa-apa.
Kebetulan ibu juga.
Tapi.
Ibu lupa spidol ibu.
Ibu ya ambilin spidolnya. Oh boleh. Ya Bu, biar saya ambil sekarang ya Bu. Ya, makasih ya Sel. Iya.
Bapak mau menyampaikan kabar yang kurang menyenangkan, Rifki.
Kabar apa tuh, Pak? Para sponsor baru saja mengabarkan bahwa mereka batal memberikan dana ke sekolah kita.
Padahal kamu tahu kan, acara yang sangat penting itu tinggal beberapa hari lagi. Dan
Tidak mungkin dibatalkan. Apalagi pihak sekolah sudah menyebarkan undangan untuk para orang tua.
Murid agar menyaksikan acara yang meriah itu. Tapi kalau tidak ada sponsornya, mau dari mana?
Untuk bisa membiayain pengeluaran kita, Riki? Gini Pak, sekarang Bapak tenang aja, ya. Toh.
Masih ada waktu juga kan beberapa hari lagi. Nah, biar nanti saya sama teman-teman OSIS yang lain.
Cari solusinya. Saya percaya sama kamu, Rifki. Pasti kamu bisa menghandle ini semua. Terima kasih, Pak.
Udah percaya sama saya, sama teman-teman OSIS lainnya juga. Kalau begitu ada lagi nggak? Cukup.
Bapaknya Rifki. Baik, kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak. Silakan. Mari, Pak. Mari.
Raifa, nanti pulang sekolah kumpulin anak-anak semua ya, anak OSIS. Kita rapat OSIS. Oke, thank you.
Kasian juga si botol kecap. Baru aja kelar masalah yang satu, udah dapat masalah baru lagi.
Halo, Pak. Pak Kepala Sekolah ada di dalam? Oh, ada, Pak. Terima kasih ya.
Tapi papanya Aldino ngapain ya ke ruang kepala sekolah?
Juga gue mau tau urusan orang. Lebih baik gue cepetan ambil spidolnya Bu Dia karena Bu Dia pasti udah nunggu.